Sepertiga warga AS menghadapi gelombang panas yang menyapu wilayah California di barat hingga Florida di timur.
Tak hanya Amerika Serikat, gelombang panas juga dirasakan sejumlah negara di Eropa.
Penasihat cuaca panas ekstrim PBB memperingatkan akan kemungkinan kondisi bertambah parah.
Amplify the occurrence and intensity of extreme heat events. So we're in for a bit of a ride, I'm afraid. And they will have quite serious impacts on human health and livelihoods. Phoenix, Arizona mencatat suhu panas ekstrim terlama dalam 19 hari berturut-turut.
Sementara di Death Valley, California, wilayah terpanas di AS, suhu mencapai 55 derajat Celcius.
Sejumlah tunawisma di kawasan Palm Springs, California terpapar suhu 48 derajat Celcius.
Was so hot yesterday. A few of the guys that are camped out here said that there was somebody that had a heat stroke and possibly, I think they died.
California merupakan negara bagian dengan jumlah warga tunawisma terbanyak di Amerika Serikat.
Data Departemen Perumahan dan Pembangunan Kota Amerika Serikat menunjukkan di California ada 171.500 warga yang alami ketunawismaan.
Di kota besar seperti San Francisco, penyebab utama ketunawismaan adalah
Pertanian California yang merupakan salah satu sektor signifikan di negara bagian tersebut juga terdampak.
Meski tak alami kekeringan, pekerja tak bisa berlama-lama di luar ruangan. We'll cut the working hours off an hour or two just because it's too hot in the afternoon to be working outdoors.
Tak hanya fisik, suhu panas ekstrim berdampak pada kesehatan mental manusia. It's easier to become stressed, and so anxiety levels can increase.
Your body's sympathetic response, so your heart rate rises. Badan Kelautan dan Atmosfer Nasional AS, NOAA, mencatat bulan Juni 2023 sebagai bulan Juni terpanas di AS sejak 18.
Sejumlah ilmuwan menyebut rata-rata suhu bumi tahun ini adalah yang terpanas dalam sejarah bumi.
Dari San Francisco, California, Virginia Gunawan dan tim VOA.